Wah, yang dibicarakan banyak sekali.
Bukan itu saja, semuanya dibicarakan.
Yang berkaitan utamanya.
Yang berkaitan dengan politik negara.
Ke depan akan seperti apa.
Tantangannya negara ini apa?
Dan itu butuh kepemimpinan nasional.
Dengan leadership yang kuat.
Yang dipercaya oleh rakyat, yang dipercaya oleh
Internasional yang dipercaya oleh investor.
Yang dipercaya oleh.
Itu aja juga didengerin.
Baru dua.
Tahun aja.
Yang logis saja lah.